Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Kedua orang tua mendiang Yosua Huta Barat kecewa atas tuntutan jaksa penuntut umum.
Yang hanya menuntut Ferdy Sambo dengan hukuman seumur hidup.
Padahal sebagai seorang jenderal polisi, Ferdy Sambo yang didakwa sebagai otak pelaku.
Yang merencanakan pembunuhan sadis terhadap Yosua Huta Barat.
Mestinya mendapat tuntutan hukuman mati.
Terlebih korbannya tidak hanya Yosua, tapi banyak polisi jadi korban.
Akibat kekejian mantan Kadipropam Polri tersebut.
Buat persidangan pada hari ini kepada Ferdy Sambo.
Berikan hukuman seumur hidup.
Memang kami namun.
Tuan kami, harapan kami, bukan hukuman mati.
Bagaimana dia memperlakukan anak kami agar hukuman timbang.
Apa yang dia anak.
Jaksa memberikan umur hidup.
Orang tua akan dalam segala tuntutan.
Tapi kami kembali kepada karena harapan.
Ini Pak Hakim mulia.
Berikan yang sudah.
Segala perbuatan mereka yang sudah terpenuhi.
Dengan hukuman pasal 3.